Eci Pramita, salah satu penyandang disabilitas yang bekerja di salah satu BUMN di Jakarta.
Sebagai pengguna transportasi publik, menurutnya fasilitas umum di Jakarta sudah cukup memadai untuk teman-teman difabel.
Meski kesulitan kerap ditemui, ia mengaku selalu mendapat empati dari orang lain.
Kalau yang aku lihat sebenarnya terus, maksudnya transportasi umum itu terus melakukan perbaikan-perbaikan.
Ya kayak cuman memang mungkin bisa dibilang untuk yang bisa dibilang akses untuk disabilitas itu kebanyakan yang ada di daerah sini Jakarta Pusat.
Kami pun menemani Eci berangkat kerja dari tempat tinggalnya di kawasan Ciputat, Tangerang Selatan menuju kantornya di Jakarta Pusat.
Dari rumah, Eci naik taksi online menuju stasiun MRT Lebak Bulus terlebih dahulu.
Di stasiun MRT, kami tidak menemui hambatan berarti.
Karena fasilitas pendukung bagi kaum difabel sudah disediakan.
Perjalanan kami berhenti di tujuan akhir stasiun MRT Bundaran HI.
Berlanjut ke halte Transjakarta Bundaran HI menuju halte Transjakarta Monas.
Di sinilah kendala kami temui.
jadi itu tadi
Ada gap antara bus dan juga halte Transjakarta dan memang terkadang ada petugas membantu.
Ya, tangga-tangga seperti ini. Dan kadang orang-orang lain juga ikut membantu seperti itu.
Hanya saja memang setelah turun dari busnya, tangganya ini agak kurang susah ya kayaknya untuk dilalui langsung.
Sehingga emang harus ada orang lain yang membantu.
Pengamat perkotaan Yayat Supriyatna mengatakan,
Pembangunan sarana prasarana di DKI Jakarta seperti memenjarakan para disabilitas.
Sebab fasilitasnya ada, namun tidak dapat difungsikan secara optimal.
Prasarana dan sarana perkotaan kita yang ada ini sepertinya memang memenjarakan mereka-mereka ini.
Karena memang desainnya itu tidak terintegrasi secara maksimal.
Yayat Supriyatna menambahkan, ada baiknya jika teman-teman difabel mengadakan kegiatan bersama.
Seperti festival budaya dan kreatif untuk memberikan kesadaran masyarakat.

Bahwa mereka eksis dan berperan bagi kota dan lingkungannya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.